Kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Ada Puti Fanfudi di Stasiun Senen, Jakarta Pusat.
Dan koresponden CNN Indonesia Miladia Rahma.
Di kawasan Sudirman Tamrin, Jakarta Selatan.
Selamat siang teman-teman, kita ke Putri terlebih dahulu.
Putih, bagaimana situasi dan pelaksanaan PPKM darurat di Stasiun Senen pada saat ini?
Apa saja syarat yang diwajibkan pengelola ke penumpang, Putih?
Baik, terima kasih Reza dan juga pemirsa, selamat siang.
Bahwa suasana di stasiun Pasar Senen Jakarta Pusat saat ini.
Terpantau sudah mulai dipadati atau sudah mulai diramaikan oleh para calon penumpang.
Mereka ini sedang mengantri untuk melakukan vaksinasi gratis dan juga tes swab antigen.
Bahwa layanan vaksinasi gratis ini dibuka sejak pukul 8 pagi hingga pukul 20 atau 12 siang.
Setiap harinya dengan kuota maksimal 200 orang.
Sebagai informasi Reza, bahwa kemarin sudah ada sekitar 100 calon penumpang.
Yang melakukan vaksinasi gratis di tempat ini.
Dan pada hari ini tercatat sudah ada lebih dari 160 calon penumpang yang melakukan vaksinasi gratis.
Dan layanan vaksinasi gratis ini merupakan kerjasama antara PT Kereta Api Indonesia.
Dengan Kementerian Kesehatan Republik Indonesia bersama dengan Pemda DKI Jakarta.
Selain mengantri untuk melakukan vaksinasi gratis,
Beberapa calon penumpang juga sedang mengantri untuk melakukan tes swab antigen.
Dengan biaya sebesar Rp85.000 yang dibuka setiap hari mulai pukul 6 pagi hingga pukul 21 atau 9 malam nanti.
Kemudian Reza dan juga pemirsa,
PT Kereta Api Indonesia ini memperlakukan aturan baru selama masa PPKM darurat.
Aturan ini mengacu kepada surat edaran Kementerian Perhubungan Republik Indonesia.
Nomor 42 tahun 2021 dan surat edaran Satgas COVID-19 nomor 14 tahun 2021.
Bahwa mulai hari ini, yaitu tanggal 5 Juli hingga tanggal 20 Juli mendatang.
Bahwa tes genos tidak lagi diberlakukan sebagai syarat utama perjalanan kereta api jarak jauh.
Namun para calon penumpang ini wajib untuk menunjukkan.
Hasil vaksinasi minimal dosis pertama berupa e-sertifikat ataupun sertifikat elektronik vaksinasi lainnya.
Menunjukkan bahwa mereka sudah divaksin dosis pertama dan juga mereka juga wajib untuk memberikan.
Atau menunjukkan bukti hasil negatif tes RT-PCR ataupun tes rapid antigen.
Selain bukti vaksin tersebut, tes RT-PCR hanya berlaku 2 kali 24 jam.
Dan juga untuk tes rapid antigen.

Calon penumpang ini yang akan mengikuti vaksinasi gratis di kereta api.
Atau di Stasiun Pasar Senen, Jakarta Pusat ini.
Wajib untuk datang atau melakukan vaksinasi selambatnya adalah H-1 sebelum keberangkatan.
Reza dan juga pemirsa, bagi calon penumpang yang berkepentingan khusus.
Tidak atau belum divaksin, mereka memiliki keringanan.
Untuk tidak atau.
Mereka memiliki keringanan untuk tetap bisa menjalankan.
Atau melakukan perjalanan kereta api jarak jauh.
Tapi mereka wajib untuk memberikan atau menunjukkan surat keterangan dari dokter spesialis.
Dengan disertai surat negatif RT-PCR atau rapid test antigen yang masih berlaku.
Kemudian untuk calon penumpang yang berusia di bawah 18 tahun.
Tidak diharuskan menunjukkan kartu vaksin.
Kemudian untuk pelanggan di bawah 5 tahun juga tidak diharuskan menunjukkan hasil RT-PCR.
Atau rapid test antigen.
Dan dapat saya informasikan Reza dan juga pemirsa bahwa ada beberapa syarat.
Dan kriteria peserta vaksinasi di stasiun yaitu berusia di atas 18 tahun.
Kemudian belum pernah mendapatkan vaksin dosis pertama.
Kemudian menunjukkan kode booking yang sudah dibayar.
Atau tiket kereta api jarak jauh yang berlaku.
Memiliki KTP dan datang paling lambat H-1 sebelum jadwal keberangkatan kereta api.
Kemudian bagi calon penumpang dalam kondisi sehat.
Dan ibu hamil bisa mendapatkan vaksin setelah mendapatkan penjelasan.
Dari petugas kesehatan dan bersedia atas pilihannya untuk vaksin COVID-19.
Kemudian bagi calon penumpang yang ternyata memiliki
Atau setelah tes swab antigen hasilnya adalah positif.
Mereka akan diperbolehkan untuk mengembalikan tiketnya.
Baik Putih, sekarang kita ke Miladia Rahma.
Selamat siang, Mila.
Bagaimana situasi dan penerapan PPKM darurat di kawasan perkantoran Sudirman Thamrin, Jakarta?
Selamat siang, Reza.
Jika biasanya kita melihat salah satu ruas jalan protokol di wilayah ibu kota.
Di Sudirman Tamrin ini menjadi salah satu ruas jalan di ibu kota yang sangat padat.
Oleh kendaraan pada hari-hari biasa.
Pada hari Senin pekan pertama penerapan PPKM darurat ini.
Suasananya jauh berbeda, Reza.
Dari pagi pantauan kami di lapangan, Reza,
Seperti Anda mungkin bisa melihat di belakang saya ini.
Suasana jalan protokol di Sudirman Thamrin sangat lengang.
Ini tentu saja imbas.
Dari pemberlakuan PPKM darurat yang sudah diberlakukan sejak tanggal 3 Juli 2021 kemarin.
Dan memang pada saat kami mencoba menyusuri ruas jalan protokol ini.
Kami melihat memang ada sejumlah titik-titik penyekatan yang memang sudah ada.
Dan memang dijaga ketat oleh sejumlah petugas gabungan.
Baik dari TNI, Polri, kemudian dari petugas Satpol PP.
Ini tujuannya apa?
Ini tujuannya untuk menyaring para pengendara yang boleh atau tidak boleh melintas di area strategis ini.
Seperti halnya kita ketahui bersama, Reza, bahwa
Pemberlakuan PPKM darurat ini memang imbasnya adalah
Ada sejumlah wilayah di ibu kota yang juga dibatasi sekali mobilitasnya.
Salah satunya adalah ruas jalan protokol Sudirman Tamrin ini.
Mereka yang diperbolehkan melintas di sini adalah para pengendara yang memang bekerja di wilayah ini, Reza.
Dan harus memperlihatkan kepada para petugas bahwa mereka membawa persyaratan yang sesuai.
Dan mereka kemudian baru diperbolehkan untuk melintas atau bekerja di kantor mereka yang memang terletak di area ini.
Nah, persyaratan-persyaratan yang wajib dibawa.
Oleh para pekerja yang kemudian bekerja di wilayah ini, Reza.
Di antaranya adalah mereka bisa menunjukkan surat tanda registrasi pekerja atau STRP.
Kemudian juga mereka bisa menunjukkan misalnya surat sertifikat vaksinasi yang juga sudah berlaku ya.
Bagi mereka yang menerima vaksin.
Kemudian mereka juga bisa menunjukkan misalnya kartu pekerja.
Tempat mereka bekerja ini juga memudahkan nanti pada proses pemeriksaan di sejumlah titik-titik penyekatan.
Nah.
Sesuai dengan yang sudah disampaikan atau yang sudah diberlakukan pada saat awal pemberlakuan PPKM darurat pada tanggal 3 Juli ini.
Reza, bahwa di sejumlah titik ini juga akan ada penyekatan-penyekatan yang akan dijaga ketat oleh sejumlah petugas.
Baik kepolisian, kemudian TNI dan juga Satpol PP.
Dan nanti memang diharapkan para pengendara yang akan melintasi titik penyekatan ini bisa menunjukkan prasyarat yang memang sudah diwajibkan.
Nah, tadi di kawasan Sudirman Tamrin.
memang ada beberapa titik penyekatan yang sudah diwajibkan nah tadi di kawasan sudirman tamrin ini
Ada beberapa titik yang kami melihat memang ada kepadatan yang cukup terlihat ya dibandingkan hari-hari biasa.
Di antaranya misalnya di area Lingkar Senayan.
Ini para pengendara yang berasal dari arah selatan ibu kota, terutama daerah Fatmawati.
Kemudian mungkin dari arah Depok.
Ini memang yang akan mengakses jalan atau jalur protokol di Sudirman Thamrin ini memang tadi terlihat ada penumpukan kendaraan juga.
Kemudian di sisi lain juga kami melihat ada penumpukan kendaraan juga di daerah atau di Jalan Blora ya.
Ini memang pagi tadi kami juga sempat memantau ada beberapa.
Bisa dikatakan sejumlah kendaraan yang memang antriannya memang cukup panjang karena memang pemeriksaan atau penyekatan ini juga dilakukan di area ini.
Dan di depan saya.
Di sekitaran area GBK ini atau persisnya di sebelah Efek Sudirman ini.
Kami juga melihat ada penyekatan juga oleh sejumlah petugas dan memang banyak sekali kami melihat kendaraan.
Terutama kendaraan roda 2.
Yang memang tidak bisa menunjukkan persyaratan.
Yang tadi disebutkan ini harus terpaksa diputar balik.
Nah, kondisi seperti ini tadi kami juga sempat berbincang dengan salah satu petugas.
Ini memang penyekatannya diinformasikan akan dilaksanakan sampai dengan 24 jam selama masa PPKM darurat ini berlangsung.
Dan memang diharapkan kepada masyarakat yang memang masih akan melaksanakan aktivitas dalam beberapa pekan ke depan atau selama masa PPKM darurat ini.
Dan akan mengakses wilayah strategis ini.
Memang diharapkan untuk menyiapkan persyaratan ini untuk memudahkan dan juga mempercepat proses pemeriksaan di titik-titik penyekatan.
Nah, bagaimana dengan aktivitas perkantoran di wilayah Sudirman Thamrin ini, Reza?
Seperti tadi sudah saya gambarkan, kalau misalnya aktivitas lalu lintasnya memang cukup lengang.
Kami juga melihat aktivitas perkantoran di wilayah ini juga jauh berbeda dibandingkan pada saat sebelum pelaksanaan atau pemberlakuan PPKM darurat ini.
Memang sejumlah perkantoran terutama yang bergerak di sektor esensial.
Kemudian di sektor kritikal juga masih melakukan aktivitas seperti biasa dengan sejumlah pembatasan-pembatasan yang cukup ketat.
Aktivitas perbankan, kemudian untuk teknologi informasi, kemudian komunikasi, perhotelan non karantina ini juga masih berjalan seperti biasa.
Kemudian untuk sektor kritikal yang berhubungan dengan kesehatan, keamanan, logistik, kebutuhan untuk makanan, minuman ini masih berlangsung seperti biasa.
Nah Reza, di belakang saya ini adalah salah satu pusat perbelanjaan yang cukup diminati juga di kawasan perkantoran Sudirman Thamrin ini.
Kami juga melihat untuk tenan-tenan makanan ini memang masih membuka layanannya seperti biasa dan betul hanya melayani pesan antar saja atau take away saja.
Karena tidak melayani juga untuk makan di tempat, seperti kita ketahui bersama bahwa untuk pusat perbelanjaan memang selama proses PPKM darurat ini memang tidak dibuka ya.
Artinya untuk tenan makanan masih bisa melayani seperti biasa, tapi memang khusus untuk take away saja.
Sementara itu yang bisa kami laporkan, Reza, kita kembali ke studio.
Baik, Miladia Rahma, sebelumnya ada Puti Fanfudi.
Teman-teman, terima kasih atas laporan Anda, selalu berhati-hati dan selamat bertugas kembali.